Untuk kesekian kalinya, Jakarta masuk dalam daftar kota dengan tingkat polusi tertinggi di dunia.
Meskipun berbagai kebijakan telah diambil, polusi ibu kota terus memburuk dari tahun ke tahun.
Dalam satu minggu terakhir, aplikasi pengukur kualitas udara AirVisual menunjukkan bahwa kualitas udara di Jakarta berada dalam level sangat tidak sehat.
Dalam daftar tersebut, kota Jakarta mengalahkan kota Delhi, India dan Lahore, Pakistan sebagai kota dengan kualitas udara terburuk di dunia.
Jakarta sempat menduduki peringkat pertama kota terpolusi di dunia berdasarkan situs airvisual.com pada pagi hari 25 Juni lalu.
Menanggapi hal itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menilai tingginya jumlah kendaraan di ibu kota menyumbang emisi yang besar.
Anies mengatakan salah satu solusi untuk masalah ini adalah integrasi transportasi ibu kota.
Dengan begitu masyarakat akan berpindah dari kendaraan pribadi ke transportasi massa.
Berkurangnya jumlah kendaraan di jalan raya dapat menurunkan kadar polutan di udara ibu kota.
Pemprov DKI Jakarta juga akan memberlakukan tarif pajak lebih mahal bila emisi gas buangnya tidak memenuhi standar.
Terapkan kontrol emisi.
Dengan mereka semua kendaraan.
Dan bila kendaraan itu di atas standar, maka dia tidak bisa memperpanjang STNK.
Dan kita mau atur agar bayar parkirnya jadi lebih mahal.
Jadi kalau motor, mobil yang standar emisinya di ambang batas, dia akan bayar lebih tinggi daripada kendaraan yang memenuhi.
Seluruh transportasi publik di Jakarta akan dilakukan peremajaan, termasuk penggunaan bus tenaga listrik.
Saat ini Jakarta sudah meluncurkan 3 unit bus tenaga listrik dan akan ditambahkan secara bertahap.
Anies juga memprediksi tingkat polusi masih akan tinggi dalam beberapa bulan ke depan karena belum turun hujan.
Tim Liputan CNN Indonesia.